Proyek revitalisasi trotoar di Kecamatan Kebayoran Baru sepanjang kurang lebih 4,6 km dengan anggaran sekitar 70 miliar rupiah.
Di sejumlah jalan seperti Walter Monginsidi, Gunawarman, Senopati, dan Suryo direncanakan rampung akhir Desember ini.
Trotoar dirancang dengan raised pedestrian crossing, di mana ketinggian jalanan dibuat sejajar dengan trotoar.
Agar kendaraan harus mengurangi kecepatan di titik penyeberangan sehingga menambah tingkat keselamatan dan kenyamanan pejalan kaki.
Sayang, trotoar baru ini justru dimanfaatkan sejumlah pengendara sebagai tempat parkir.
Jumlah kendaraan yang parkir di atas trotoar terbilang cukup banyak.
Sejak Jalan Wolter Monginsidi sudah mulai terlihat sejumlah kendaraan parkir di atas trotoar.
Sebagian besar kendaraan ini berada di atas gliding block yang diperuntukkan untuk membantu mobilitas tunanetra.
Pelanggaran pun juga masih ditemui di Jalan Suryo yang didominasi sepeda motor.
Nah, kita baru saja keliling di lokasi proyek revitalisasi trotoar.
Dan tadi saya hitung ada 172 kendaraan, baik itu sepeda motor atau mobil yang parkir di atas trotoar.
Ini kalau dikasih sanksi semua nih lumayan juga besaran dendanya ya.
Sementara sesuai Peraturan Daerah DKI Jakarta Nomor 5 Tahun 2014.
Kendaraan yang diderek karena parkir sembarangan dikenakan retribusi Rp500.000.
Meski terancam sanksi, seorang pengendara yang parkir di atas trotoar mengaku terpaksa karena tidak disediakan lahan parkir.
Sebenarnya kalau pihak resto ngasih kita.
Tempat buat parkir, kita malah seneng banget gitu.
Tapi kita disuruhnya selalu di sini.
Terkait banyaknya kendaraan yang parkir di atas trotoar,
Sejumlah pejalan kaki mengaku terganggu dan berharap ada tindakan tegas dari penegak hukum.
Jangan sembarangan kayak gini, jadi kelihatannya kayak nggak rapi gitu sih.
Seharusnya ruko-ruko ini menyediakan tempat lahan parkir yang memadai gitu.
Jadi kita pengguna trotoar juga bisa selayaknya.
Jalan dengan baik gitu, nggak terganggu kan.
Guna memberi efek jera para pelanggar parkir di kawasan ini,
Operasi penindakan rutin dilakukan di waktu tidak tertentu.
Seperti dalam kegiatan tim gabungan Kelurahan Selong.
Kecamatan Kebayoran Baru, Satpol PP, dan Sudinhub Jakarta Selatan yang berlangsung kali ini.
Dan memang kami berharap warga masyarakat itu parkir sesuai dengan aturan yang disediakan.
Khususnya oleh tempat-tempat usaha di sini, area parkir yang ada.
Selain itu, Tommy juga berharap para pengguna jalan sadar bahwa trotoar merupakan hak pejalan kaki.
Sehingga tidak sembarangan parkir kendaraannya hanya demi kenyamanan dirinya sendiri.
Arya Dita Utama, Angga Cita Kusuma, Jakarta.